Wah, ini nasinya masih banyak nih.
Bu, tambahin rentengnya, Bu. Iya.
Maaf, Pak, Bu.
Gak usah nambah nambah lagi.
Udah kenyang banget.
Kalian itu jangan menolak rejeki.
Di hari kemenangan ini kan kita harus saling berbagi.
Termasuk berbagi rendang itik favorit keluarga kita.
Ya kan, Pak?
Jangan marah atuh, Pur.
Lebaran tahun ini tetangga pada nggak dateng.
Mungkin sekarang giliran kita mengunjungi mereka.
Gantian kan nggak ada salah.
Siapa tahu Bunga dapat THR.
Bantu ibu cuci piring.
Mohon maaf lahir batin, Pak.
Mohon maaf lahir batin juga, Pak.
Sekarang masuk dulu.
Yuk, mau kan?
Maaf, Pak, bukannya nolak.
Tapi kita berdua udah kenyang banget. Ya.
Itu kan setahun sekali. Istri saya masakannya enak banget.
Belum pernah nyobain kan?
Saya aja sampai nambah.
Tapi Pak Sofian, kita udah kenyang.
Kalian gak usah malu-malu.
Gak usah malu-malu.
Orang kenyang dibikin malu.
Kalau situ mampir ke rumah saya.
Susulin gi si Ojak.
Betah kali dia di sono.
Emak jangan bilang begitu.
Tati jadi takut juga.
Jangan-jangan Bang Ojak digodain sama Mila.
Lu keluar bawa piring.
Kenapa makannya sedikit?
Udah gak usah malu malu.
Di rumah gue.
Buah.
Duit emak mana?
Eh, enak aja itu duit mak lo.
Itu duit emak.
Gak usah ngaku-ngaku deh lo.
Ini nasinya masih banyak nih.
Tambahin centengnya, Bu.
Udah kenyang banget.
Kalian itu jangan menolak rejeki.
Di hari kemenangan ini kan kita harus saling berbagi.
Termasuk berbagi rendang itik favorit keluarga kita.
Ya kan, Pak?
Kok makannya sedikit sih?
Jadi lo gak percaya itu duit gua?
Bukan. Tati bisa jalan.
Sendiri.
gw suandang keren banget
terusnya volume mengurang
Ampun dah. Waalaikumsalam. Wah, abis pada ngider ya? Iya, Mak. Mau kue kagak? Enggak, Mak. Makasih. Ya udah, kalau pada kagak.
Mau kue, pulang aja sono ya.
Tati, lu di mana? Udah duit emak hilang pas Lebaran, terus emak dibilang pelit lagi.
Lu kagak kesian liat emak sedih pas lebaran begini?
Tati nggak tega, Mak. Iya, Tati ke situ.
Ke mana lo? Pulang. Emak sedih gara-gara duitnya diambil sama lu.
Nah, sekarang saatnya pencuci mulut.
Maaf Pak, Bu. Saya udah nggak kuat lagi. Iya, Bu. Mulut saya udah nggak perlu dicuci lagi. Mari. Ya. Iya.
Ini buat tamu.
Lama amat ya tuh bocah.
Be, kelamaan be. Ojak nyari sendiri aja si Gopur ya. Ya udah.
Gimana, Mil? Ketemu Bang Gopurnya? Kagak ketemu. Nah, terus gimana dong?
Lu bagi dua aja, Jak.
Lah kagak bisa, Be. Itu kan duitnya emak.
Abang dari mana aja sih dari tadi dicariin?
Nih, duitnya udah ketemu.
Ah, gila. Duit abang yang hilang recehan 2 ribuan, bukan 5 ribu.
Alhamdulillah, berarti ini duitnya emak.
Lo juga Pur, gimana sih lo? Lebaran-lebaran bukannya silaturahmi.
Nah gini, lu berdua sekarang silaturahmi dah ke mertuanya si Ojak.
Yaudah be, ojak duluan ya.
Ya mau pulang. Ih.
ini buat kamu yang gede